Polisi pun telah menetapkan Nia Ramadhani dan Ardi Bakrie sebagai tersangka dalam kasus dugaan penyalahgunaan narkoba.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus memberikan keterangan resmi pada Kamis siang.
Didampingi Kapolres Metro Jakarta Pusat, Kombes Pol Hengki Haryadi.
Kabid Humas Polda Metro Jaya ini mengungkapkan bahwa kasus narkoba yang melibatkan Nia Ramadhani dan suaminya.
Bermula dari penangkapan sopir berinisial ZN pada pukul 9 pagi.
Dari hasil penggeledahan, ditemukan satu klip sabu seberat 0,78 gram.
Dan saat diinterogasi, sang supir mengaku bahwa sabu yang dibawa adalah milik majikannya yang berinisial AR.
Dan polisi pun yang melakukan pengembangan akhirnya melakukan penggeledahan.
Dan menemukan alat hisap sabu di rumahnya di kawasan Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Dalam pengembangan penyelidikan,
Artis ini atau artis Nia Ramadhani ini mengaku sang suami juga ikut menghisap narkoba.
Lalu pada pukul 8 malam, Ardi Bakrie akhirnya menyerahkan diri dan hasil tes urinnya dinyatakan positif narkoba.
Ini perempuan, umurnya 31 tahun, ibu rumah tangga.
Yang ketiga inisialnya AAB.
Umur 42 tahun, laki-laki, karyawan swasta.
RA dan AAB ini adalah suami istri.
RA adalah seorang public figure.
Lakukan penggeledahan di kediaman saudara RA dan menemukan saudara RA di dalam rumah.
Hasil penggeledahan ditemukan lagi bom.
Atau alat hisap sabu-sabu.